Seorang tukang ojek di Padalarang, Kabupaten Bandung Barat,
Dianiaya sekelompok orang yang tak dikenal yang diduga komplotan geng motor.
Pelaku yang diperkirakan berjumlah 10 orang membacok korban secara membabi buta.
Motif penganiayaan masih diselidiki polisi.
Muhammad Iqbal, 20 tahun, seorang tukang ojek di kawasan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Rabu dini hari menjadi korban keberingasan sekelompok orang yang diduga geng motor.
Korban yang dibacok secara membabi buta mengalami luka cukup parah.
Terutama di bagian kepala dan tangan.
Bahkan tangan korban nyaris putus dibabat para pelaku.
Peristiwa penganiayaan terjadi saat korban tengah mangkal di pangkalan ojek kawasan Cempaka Mekar.
Jalan Raya Padalarang arah Purwakarta sekitar pukul 2 Rabu dini hari.
Tiba-tiba segerombolan orang tak dikenal yang berjumlah sekitar 10 orang dengan mengendarai sepeda motor.
Menyerang korban, sementara rekan tukang ojek yang lain langsung lari berhamburan.
Korban yang tersungkur dengan kondisi bersimbah darah kemudian dilarikan warga setempat ke rumah sakit.
Korban yang sempat kritis kini dirawat di Rumah Sakit Cahya Kawaluyaan.
Dari keterangan saksi diketahui gerombolan pengendara motor tersebut membawa bendera salah satu geng motor di Bandung.
Serang mendadak. Nah, tadi anak-anaknya lagi nongkrong, nggak tahu ada geng motor mau nyerang. Terus ini Teman-teman pada lari semua, yang ketinggalan saya sama korban aja.
Berapa orang itu, Kang, waktu?
Kasus penganiayaan ini telah ditangani oleh unit Satreskrim Polsek Padalarang.
Penyidik telah melakukan olah TKP dan meminta keterangan saksi maupun korban.
Polisi sendiri masih mendalami motif penganiayaan yang diduga salah sasaran.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.